Banyaknya pemudik yang berhenti di bahu jalan menjadi salah satu penyebab terjadinya kepadatan arus lalu lintas di Tol Cipali Subang, Jawa Barat.
Namun, upaya polisi untuk mensterilkan pemudik yang di bahu jalan tak digubris.
Di tengah kepadatan arus di jalur one way, puluhan kendaraan pemudik berjejer di sepanjang bahu jalan Tol Cipali, jalur B pada Sabtu siang.
Mereka menepikan kendaraannya untuk istirahat atau mendinginkan mesin.
Pihak kepolisian juga berupaya mensterilkan pemudik yang ada di bahu jalan tersebut.
Tetapi imbauan polisi ini nampaknya tidak digubris.
Pemudik beralasan ingin istirahat, sementara rest area 86B belum difungsionalkan kembali karena diberlakukan buka tutup.
Banyaknya kendaraan pemudik di bahu jalan menjadi salah satu penyebab kepadatan arus.